Lalu bagaimana kawanan copet tersebut melancarkan aksinya di setiap perhelatan motor balap begitu ya?
Seperti di World Superbike Mandalika sudah bergabung bersama kami Kabid Humas Polda NTB Kombes Pol Artanto.
Selamat sore Pak Artanto.
Pak Tanto, sebelum lebih lanjut mengetahui bagaimana modus yang dipakai begitu korbannya bagaimana.
Kita ingin memahami frasa jaringan internasional ini maksudnya apa, Pak?
Mereka ini warga Indonesia atau warga dari luar negeri atau modusnya atau skillnya internasional atau apa?
Ini juga cukup membingungkan.
Ya, diksi jaringan internasional itu karena mereka itu bermain di Indonesia dan di luar negeri.
Dan jumlah mereka tidak hanya empat, mereka bergabung dengan teman-teman yang lain.
Dengan sasaran yang sama, yaitu aksi pencurian keberatan.
Atau ya dengan.
Bermain mereka bukan hanya di Indonesia, bukan hanya di SBK.
Di event internasional yang lain pun mereka akan bermain.
Baik Singapura, Malaysia.
Dan modus mereka bukan ecek-ecek atau tanpa modal.
Yang didapat itu akan lebih daripada modal yang sudah dikeluarkan.
Jadi kemarin yang diamankan oleh petugas.
Sementara ini 4 orang.
Ini kewarganegaraannya Indonesia semua?
Ya, betul Indonesia.
Dan kebetulan mereka ini satu keluarga.
Bapak, ibu, anak.
Dari suatu kelompok.
Dengan tugas yang sudah dibagi-bagi.
Ada yang domestik.
Yaitu eksekutor ibu ini.
Pengalihan daripada korban.
Dan pengepul terakhir.
Itu adalah ayahnya.
Dan sekaligus dia bertugas untuk membongkar HP pada saat.
Di tempat yang tidak diketahui orang.
Untuk timnya untuk dibuang.
Dengan harapan supaya dia tidak terdeteksi oleh aparat.
Empat orang diamankan.
Kabarnya masih ada beberapa orang lagi yang saat ini masih terus diburu begitu ya.
Hingga hari ini, Pak Tanto?
Yang tertangkap pertama ini adalah laki-laki.
Kemudian yang tiga lagi ini perempuan itu ditatap.
Bukan di lokasi WSBK.
Dia ditangkap di Pelabuhan Lembar pada saat akan menyeberang menggunakan feri ke.
Dan kemudian hasil pengembangan dari empat tersangka ini.
Ini ternyata mereka masih punya.
Sindikat lain.
Kelompok lain yang memang.
Pada saat WSBK itu.
Mereka melakukan aksinya.
Empat orang pada saat.
Mereka berada di atas kapal feri.
Pada saat menyeberang dari Lombok ke.
Dan ditangkapnya di atas kapal.
Pada saat berlayar.
Mentang-mentang event internasional begitu ya Pak ya.
Jaringannya juga internasional.
Atau jangan-jangan ini sindikat lain?
Ada keterlibatan warga negara asing juga, Pak?
Ya, untuk sementara ini masih orang Indonesia semua.
Dan mereka sudah merencanakan apabila ini sukses.
Aksi mereka di WSBK.
Mereka akan melakukan aksi di.
Tentunya kalau mereka sukses.
Akan mengundang tim-tim yang lain.
Itu berada di.
2022. Nah, ini yang kita.
Harus diwaspadai.
Yang sudah tertangkap ini.
Tentunya masih ada lain yang belum tertangkap.
Yang kita kembangkan.
Barang bukti atau hasil curian yang diamankan apa saja, Pak Tanto?
Kalau boleh tahu?
Saat ini masih empat.
Sebagai barang bukti.
Kita akan kembangkan lagi.
TKP TKP yang lain.
Dari hasil koordinasi dari.
Di Polda.
Yang lain di Kepri.
Kali aksi copet ini.
Nah, ini akan kita kembangkan.
Aksi-aksi mereka yang sebelumnya ini.

Justru tertangkap begitu Pak ya.
Kalau boleh tahu bagaimana.
Mulanya gerak gerik mereka ini terbaca oleh.
Mereka ini adalah.
Mereka berangkat dari Jakarta.
Itu menggunakan pesawat.
Sampai di Lombok.
Kemudian mereka juga menyewa kendaraan.
Dan mereka masuk.
Atau menggunakan tiket.
Jadi modalnya cukup.
Di hari pertama mereka masih memperhatikan, hari Sabtu, kemudian di hari finalnya mereka melakukan aksi dengan sasaran yaitu perempuan yang lengah.
Maksudnya lengah, ini membawa tas dalam keadaan terbuka, kemudian dilihat lengah, kemudian dialihkan perhatiannya, didesak seperti pada saat membeli minuman, makanan, didesak, kemudian ada yang mengeksekutor mengambil dan ada yang mengoper.
Sehingga korban ini tidak merasa dirinya copet. Dia akan mengetahui apabila dia akan menggunakan handphone baru terasa handphonenya hilang.
Yang melapor berapa?
Orang Pak yang jadi korban?
Saat ini masih dua.
Kita kembangkan lagi, karena HP yang dipegang itu ada 4.
Oke, ini juga kemudian yang membuat mereka dicap sebagai spesialis begitu ya Pak ya, pencopet ada spesialisasinya begitu ya.
Sehingga kemudian ya ini juga akan terus dikembangkan apakah ada keterlibatan pihak pihak lain begitu.
Karena modalnya juga cukup besar ya Pak, membeli tiket juga gitu untuk mencopet.
Di dalam arena balap di Mandalika?
Betul. Misalnya tidak.
Naik pesawat, bolak-balik, penginapan, kendaraan, tiket masuk itu nggak sembarangan.
Oke, bagaimana kemudian antisipasi pengamanan secara keseluruhan begitu ya Pak ya, event-event besar seperti ini tentu sudah mendapatkan apa namanya.
Buruk dari aksi pencopet jaringan internasional ini, apa ke depan antisipasi, Pak Tanto?
Ya, pada prinsipnya pihak kepolisian sudah memahami hakikat daripada ancaman pencurian pemberatan atau copet di areal-areal secara event-event seperti ini.
Kita pada prinsip sudah menyebarkan polisi yang berpakaian dinas untuk mengurangi niat mereka melakukan upaya pencurian.
Dan juga kita sudah juga menyebar polisi berpakaian preman untuk amat pengunjung setiap jengkal.
Jadi dengan pengalaman ini kita tentunya harus lebih waspada dan kita akan memperketat lagi, memperbanyak lagi personil pengamanan sifatnya tertutup maupun terbuka.
Sehingga masyarakat atau pengunjung yang menonton di event ini akan merasa aman dan nyaman.
Ini kita sudah dapat konfirmasi ya, pertama soal diksi jaringan internasional ini sudah dijawab oleh kepolisian dan antisipasinya juga sudah disiapkan untuk aksi-aksi kejahatan lain seperti yang terjadi di Mandalika.
Terima kasih Pak Tanto.
Kabid Humas Polda NTB Kombes Pol Artanto sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom sore ini.